Ya, belanja daring jadi pilihan cerdas di tengah situasi pandemi COVID-19.
Namun di sisi lain, berbelanja secara daring membuat kita tidak bisa melihat penjual secara langsung dan menyentuh produk yang diinginkan.
Oleh karena itu, Anda harus lebih waspada dan berhati-hati sebelum bertransaksi secara online. Apa yang bisa Anda lakukan jika ternyata